Santap sahur di bulan Ramadan biasa dilakukan bersama dengan keluarga.
Jika Anda ingin merasakan suasana yang berbeda, Anda bisa mengikuti santap sahur di Pondok Pesantren Darut Tauhid di Kota Bandung.
Seperti inilah suasana sahur di Masjid Darut Tauhid, Kota Bandung.
Meskipun terlihat sederhana, warga nampak menikmati santap sahur mereka.
Warga yang menikmati santap sahur di sini merupakan para jemaah yang mengikuti kegiatan itikaf selama bulan Ramadan di Masjid Darut Tauhid.
Kegiatan itikaf di Masjid Darut Tauhid merupakan kegiatan rutin yang selalu diadakan setiap bulan Ramadan.
Untuk yang itikaf itu ketika mulai pada sore hari datang ke sini ikut untuk berbuka.
Kemudian mendapatkan makan untuk berbuka dan dilanjutkan dengan sholat maghrib.
Kemudian sholat isya dan selepas isya itu dilanjutkan untuk rangkaian sholat tarawih.
Rangkaian sholat tarawihnya yang pertama yaitu diawali dengan ceramah tarawih oleh para pemateri yang sudah diundang oleh DKM Daarut Tauhiid.
Kemudian selepas ceramah dilanjutkan dengan sholat tarawih dua sesi.
Itu banyaknya satu juz, satu malam satu juz Al-Quran.
Dibagi dua sesi.
Sesi yang pertama yaitu 10 rakaat.
Dan sesi kedua yaitu 10 ditambah 3 witir.
Kegiatan itikaf selama bulan Ramadan di Masjid Darut Tauhid akan diintensifkan pada H-10 Lebaran.
Pada saat itu akan hadir pemateri untuk mengisi kegiatan itikaf bagi para jemaah.
Warga menilai adanya kegiatan itikaf di Masjid Darut Tauhid memberikan manfaat untuk masyarakat.
Saya merasa manfaatnya sangat besar sekali ya.
Utamanya dalam penguatan.
Meningkatkan kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Apalagi mendekati akhir Ramadan ini sangat bermanfaat.
Di samping pahala yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala lebih besar di hari-hari terakhir Ramadan.
Kemudian juga ini sebagai bentuk tarbiyah kita di bulan suci Ramadan ini untuk betul-betul memanfaatkan momen Ramadan ini.
Ya betul, semaksimal mungkin untuk meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Taala.
Poin yang paling penting adalah tidak jarang masjid yang memfasilitasi tempat untuk beritikaf dan menyediakan segala sesuatunya, fasilitasnya.
Mungkin itu aja.
Bermanfaat, sangat sangat sangat bermanfaat bagi saya.
Bagi Anda yang tidak mengikuti kegiatan itikaf namun ingin berkontribusi,
Masjid Darut Tauhid menerima sumbangan yang nantinya akan dipergunakan untuk kebutuhan peserta itikaf.
Franky Wijaya, Bandung.